Dan untuk mengetahui bagaimana suasana Ramadan di Arab Saudi, sudah bergabung bersama kami lewat sambungan Skype malam ini WNI yang tinggal di Jeddah, Arab Saudi.
Ada Denadia Pungki Tanara.
Selamat malam waktu Indonesia, Denadia.
Saya kurang tahu ini kalau di Arab Saudi di Jeddah tepatnya jam berapa.
Tapi mungkin bisa diceritakan bagaimana suasana Ramadan di sana.
Tradisi apa sih yang bikin suasananya berbeda dari Indonesia dan untuk Denadia sendiri?
Takjil apa yang jadi favorit?
Denadia, bisa dengar suara saya?
Nah.
Dia bisa diceritakan sama kami.
Oke, saya ulang lagi ya pertanyaannya ya.
Suasana seperti apa sih yang dirasakan sama Denadia selama suasana Ramadan di Arab Saudi?
Ya, suasana di sini beda jauh sama di Indonesia.
Kalau biasanya di sini itu.
Lebih sepi dibanding di Indonesia kalau biasa di Indonesia.
Sore-sore kita ngabuburit dan suasana menjelang buka puasa itu pasti ramai.
Kalau di sini justru sebaliknya.
Satu jam sebelum buka puasa, beberapa toko tutup, termasuk juga restoran dan kafe.
Dan setelahnya akan buka kembali di jam 9 malam setelah tarawih.
Itu sih yang bikin beda.
Jadi nggak ada.
Itu ya Pak, prosesi buka bersama seperti yang dilakukan anak-anak di Indonesia ya.
Tapi pasti ada takjil dong.
Ada makanan yang populer, ada makanan yang digunakan selama berbuka puasa.
Dimakan bersama-sama, dikonsumsi.
Kira-kira bisa di-share nih sama kita takjil atau makanan apa sih yang sering dikonsumsi pas buka bersama di sana?
Ya, makanan yang populer di sini jelasnya kurma ya.
Karena di sini sumbernya, di sini kebun kurma itu banyak.
Jadi lebih banyak orang memulai.
Buka puasa itu dengan air putih dan kurma seperti sunnah Rasul.
Kalau makanan beratnya apa nih?
Kalau misalnya di Indonesia kan ada gorengan, terus kemudian lain-lain halnya nasi seperti itu.
Kalau di Arab Saudi seperti apa?
Kalau di Arab Saudi makanannya lebih ke makanan Timur Tengah atau lebih ke arah India.
Tapi karena perbedaan rasa antara orang Indonesia, saya sendiri terutama.
Saya lebih banyak untuk masak sih.
Masak untuk makanan di rumah disesuaikan dengan rasa.
Karena di sini kan bumbunya sendiri lebih beda sekali sama yang ada di Indonesia.
Jadi untuk menyesuaikan rasa saya lebih baik untuk masak di rumah.
Oke, nanti mungkin kalau pulang kampung sempetin bawa rendang kali ya dibawa ke sana.
Dinadia, terakhir nih pertanyaannya nih. Jelas.
Kalau misalnya durasi Syaum di Arab kan kalau kita tahu tidak terlalu jauh beda ya sama Indonesia ya, sekitar 14 sampai 15 jam.
Tapi kalau secara keseluruhan.
Kira-kira apa sih tantangan berpuasa di sana?
Tantangan berpuasanya nih, karena bulan ini adalah udah masuk ke musimnya musim panas.
Jadi biasanya kalau di Indonesia paling panas itu sekitar hampir 30, 28 sampai 30 derajat.
Kalau di sini tantangannya panasnya bisa mencapai 40 derajat di siang hari.
Itu sih yang lebih bikin kita terasa lebih haus, apalagi kalau kita harus keluar di siang hari.
Tapi untungnya karena kebanyakan toko di sini.
Tutup di siang hari, jadi untuk pergi keluar rumah di siang hari untuk berbelanja itu agak dikurangi.
Lebih banyak hidupnya di malam hari.
Jadi kita lebih banyak keluar itu setelah tarawih.
Dan itu lebih segar suasananya.
Oke, walaupun tantangannya cukup banyak ya katakanlah seperti itu.
Tapi semoga ya jadi berkah, jadi amal untuk ke depannya.
Terima kasih Denadia dari Arab Saudi atas laporan suasana Ramadan.
Semoga ibadah puasanya dilancarkan dan juga keberkahan.
Ramadan yang dilimpahkan kepada Denada dan juga keluarga ya.